Sementara seorang mahasiswa yang ikut dalam aksi unjuk rasa di Kota Makassar, Sulawesi Selatan tertabrak kendaraan taktis polisi yang membubarkan demonstrasi pada Jumat malam.
Korban diketahui bernama Diki Wahyudi berumur 20 tahun.
Mahasiswa Universitas Bosowa Makassar itu dievakuasi oleh rekannya setelah mobil taktis polisi bergeser.
Korban kemudian dilarikan ke Rumah Sakit Ibnu Sina Makassar untuk mendapatkan perawatan medis pada Sabtu dini hari.
Meski demikian, kondisi mahasiswa Fakultas Hukum semester 3 ini masih kritis dan harus menjalani operasi karena sejumlah luka dan patah di beberapa bagian tubuhnya.